Bawaslu Kabupaten Sumenep memanggil seorang kepala desa terkait surat pernyataan dukungan.
Pada salah satu calon presiden.
Pemanggilan tersebut untuk mengklarifikasi kepada yang bersangkutan.
Bawaslu Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Memanggil Kepala Desa Rombasan, Kecamatan Pragaan, Sumenep, Mukhlis Hidayat.
Pemanggilan tersebut terkait dengan adanya surat pernyataan bermaterai.
Berisi dukungan terhadap salah satu pasangan capres.
Yang dibuat pada tanggal 25 Februari 2019 lalu.
Surat tersebut menjadi viral setelah diunduh ke media sosial.
Mukhlis Hidayat Jumat sore mendatangi kantor Bawaslu Sumenep.
Saat menjalani pemeriksaan oleh Bawaslu.
Mukhlis mengakui perbuatannya yang membuat surat pernyataan tersebut.
Itu memang saya bikin sendiri. Tapi awalnya memang saya ingin diberikan atau diinformasikan kepada perangkat desa saya. Cuman kok dipertimbangkan.
Menurut Bawaslu Kabupaten Sumenep,
Pemanggilan kepala desa tersebut untuk mengklarifikasi.
Viralnya surat pernyataan dukungan terhadap salah satu pasangan Capres-Cawapres.
Melakukan pemanggilan undangan ya, apa namanya.
Kepada Kepala Desa Rombasan Kecamatan Pragaan.
Di mana dari hasil investigasi yang kita lakukan kemarin.
Bahwa ada indikasi pelanggaran, ada tindak pidana pemilu.
Yang dilakukan oleh salah satu kades.
Dan itu sudah dibawa ke.
Gakkumdu, sudah ada pembahasan pertama.
Dari hasil pembahasan itu kita diperintahkan.
Untuk melakukan pendalaman terhadap saksi-saksi.
Bawaslu belum memberikan keterangan.
Hasil dari pemeriksaan yang dilakukan terhadap Mukhlis.
Ahmad Rahman, Sumenep, Jawa Timur.
Setelah pelipatan dan penyortiran suara.

Di Kabupaten Ngawi, Jawa Timur.
Komisi Pemilihan Umum atau KPU Kabupaten Ngawi.
Menyatakan telah mengirim berita acara.
Ke KPU Republik Indonesia.
Untuk mengganti surat suara yang rusak tersebut.
lima puluh sembilan lima ratus empat puluh empat lembar surat suara untuk pemilu serentak dua ribu sembilan belas
Di Kabupaten Ngawi, Jawa Timur ditemukan rusak.
Hal ini diketahui ketika dilakukan.
Pelipatan dan penyortiran.
Kerusakan terjadi pada 6.426 surat suara.
Untuk pemilihan presiden dan wakil presiden.

Surat suara untuk DPRD provinsi.
Dan 36.786 surat suara untuk DPRD Kabupaten.
Kerusakan surat suara antara lain.
Berupa gambar yang kabur dan ukuran cetakan yang tidak simetris.
Pihak KPU Kabupaten Ngawi mengaku.
Telah mengirim berita acara ke KPU RI.
Agar surat suara yang rusak diganti.
Adapun distribusi logistik ke tingkat PPK.
Direncanakan dilakukan pada 11 hingga 14 April mendatang.
Setelah kami lakukan sortir dan lipat surat suara,
Kami temukan beberapa kekurangan untuk PPWP atau Presiden.
Ini 6.426, untuk DPD 4.900.

5110. Kemudian.
Untuk surat.
Suara DPRD Kabupaten Kota.
Dapil 1 26.000.
10, Dapil.
Kedua 1449.
Dapil 3 2030, Dapil 4 2684, Dapil 5.
24.
29 dan Dapil 6.
1374. Kami
Langsung mengajukan kepada KPU Provinsi.
Dan ke KPU RI terkait dengan kekurangan untuk segera dimintakan.
Sementara itu, pengamanan logistik pemilu serentak 2019.
Terus dilakukan Polres Ngawi.
Mulai penjagaan di kantor dan gudang KPU.
Hingga pendistribusian logistik ke
hingga pendistribusian logistik ke dps

Saat distribusi.

PPS.
kita akan mencari pengamanannya
Kita menyiapkan personil.
Pengamanan.
Pengawalan di jalan.
Sampai ke.
PPK.
Dan PPN.
Semuanya dapat berjalan aman.
Lancar. Transparannya itu.
Pengawalan dilakukan karena banyak TPS.
Di Kabupaten Ngawi dengan lokasi yang terpencil.
Seperti sejumlah desa di Kecamatan Karanganyar.
Dan Pitu yang berada di seberang.
Bengawan Solo. Inam Tohari, Ngawi.
Jokowi pun mengingatkan masyarakat Kabupaten Asahan agar tidak terpengaruh oleh isu hoax menjelang pemilihan umum.
Joko Widodo melaksanakan kampanyenya di Gor Rambate Rata Raya, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara.
Dalam kampanye kali ini Jokowi didampingi oleh Iriana Joko Widodo.
Kedatangan Jokowi pun disambut meriah oleh para sukarelawan yang telah menunggunya sejak pagi.
Dalam orasinya, Jokowi mengatakan merasa bahagia bisa hadir di Kabupaten Asahan.
Jokowi pun mengingatkan masyarakat Kabupaten Asahan agar tidak terpengaruh oleh isu hoax menjelang pemilu. Di Kabupaten Asahan di tahun 2014 kita menang 53%. Tetapi kalau melihat antusias pada pagi hari ini dari heli mendarat di jalan sampai ke gedung ini, saya memperkirakan di atas 70%. Calon Wakil
Seluruh rakyat Indonesia. Keadilan untuk semua. Jangan sampai ada kekuasaan yang selalu ngancem-ngancem rakyatnya. Ngancem-ngancem ulama. Ngancem-ngancem kiai. Eh? Saya menang nanti, saya akan jemput.
Sementara calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno.
Sabtu pagi meresmikan rumah siap kerja di Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Diharapkan rumah siap kerja ini dapat menekan angka pengangguran di Indonesia.
Dalam kampanye di Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah,
Sandiaga turut meresmikan Rumah Siap Kerja.
Di Parakan. Menurut Sandiaga Uno, rumah siap kerja ini merupakan tempat pelayanan terpadu satu
Pintu bagi generasi muda yang ingin bekerja atau menjadi pelaku wirausaha. Karena konsepnya adalah
Kemitraan antara pemerintah, dunia usaha, dan masyarakat. Diharapkan program ini dapat menyiapkan
Anak muda menjadi wirausaha baru dan mengembangkan keterampilan. Dengan kegiatan konkret seperti ini, kita harapkan kita akan mengikis 2 juta.
Pengangguran selama 5 tahun, mulai 2019 sampai 2024. Karena pertumbuhan kita ini kembali lagi stagnan.
Publik justru memaklumi keberadaannya. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Ancaman politik uang masih membayangi pemilu di Indonesia. Pusat Pelaporan dan Analisis Keuangan.
Menduga ada potensi kecurangan politik uang dalam pemilu 2019. Hal ini diperparah dengan hasil survei.
Yang menyatakan sebagian besar masyarakat masih memaklumi praktik money politics.
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi.
Keuangan atau PPATK menduga ada potensi terjadinya kecurangan politik uang pada pemilu 2019.
Dugaan itu berawal dari temuan adanya penarikan dana tak normal 2 hingga 3 tahun lalu.
Dikutip dari detik.com, Deputi Bidang Pemberantasan PPATK Firman Shantyabudi memotret dana kampanye yang
Diberikan aman dan tertib, namun perputaran di sekitar itu luar biasa masif. Firman menambahkan.
Meski saat ini kondisi dana yang berputar di bank terbilang aman, diduga penarikan dana.
2 hingga 3 tahun lalu disimpan di tempat lain.
Temuan survei Carta Politika tentang sikap masyarakat terhadap politik uang pun cukup.
Mencengangkan. Dalam survei yang dilakukan pada 19 hingga 25 Maret 2019, sebanyak 45,6% warga.
Dapat memaklumi praktik politik uang. Sedangkan 39,1% tidak memaklumi dan 15,4% tidak.
Tahu atau tidak menjawab. Berdasarkan wilayah, Jawa Timur menjadi daerah dengan
Toleransi terhadap praktik politik uang paling tinggi, yakni 54,7%.
Kemudian DKI Jakarta dan Banten sebesar 54,5%.
Menurut Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini,
Praktek politik uang sulit diungkap karena keengganan masyarakat melapor.
Dan kekhawatiran akan terjadi perundungan.
menjelang detik detik garis akhir pemilu dua ribu sembilan belas
Pelaksanaan pesta demokrasi kita masih dihantui oleh banyak isu.
Termasuk salah satunya racun lama bernama politik uang.
Walaupun sudah lama diatur dalam Undang-Undang Pemilu dan jelas-jelas dilarang.
Lembaga Survei Carta Politika menemukan lebih dari 40% publik.
Masih memaklumi adanya politik uang.
Adanya dualisme akseptasi publik akan praktek ini tentu menimbulkan pertanyaan.
Kalau bukan kekhawatiran terutama bagi pelaksanaan demokrasi Indonesia ke depannya.
Untuk membahasnya lebih dalam dan lebih lanjut.
Saya sudah ditemani.
Oleh tiga tamu saya pada malam hari di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Mas Muslimi, Direktur Riset Carta Politika.
Selamat malam Mas Muslimin, Assalamualaikum.
Kemudian juga ada Bang Eriko Sotarduga, Wakil Ketua TKN Jokowi Ma'ruf.
Dan Bang Habibur Rahman, jubir advokasi BPN Prabowo Sandi.
Yang malam hari ini tidak melakukan kampanye ya.
Ini emak-emak di Jakarta Timur Pisangan Baru nobar CNN. Ya, Bung Habibur Rahman. Selamat.
Sekalian promosi dan kampanye ya.
Tapi sebelum kampanye dulu.
Kita harus membahas terkait dengan potensi politik uang yang terjadi pada pemilu 2019.
Ini mungkin bisa menjadi bahan perhatian untuk kedua caleg kita ya.
Ke depannya Mas Muslimin.
Kalau kita breakdown dari hasil survei Carta Politika.
Mungkin bisa kita putarkan di plasma C di belakang saat ini.
Terkait dengan money politics yang saat ini sedang berlangsung.
Dan juga bagaimana perspektif masyarakat dalam melihat praktek tersebut.
Memaklumi praktek politik uang tersebut ya.
Kemudian juga kalau misalnya kita bisa lihat slide.
Selanjutnya di halaman 45 sampai 46 dari hasil survei Carta Politika.
Di sini paling banyak terjadi di Jawa Timur dan di DKI serta Banten.
Walaupun kita tahu ya kunci keberhasilan katanya sih terletak di Pulau Jawa.
Kalau mau berhasil di pemilu 2019 khususnya.
Kemudian juga mungkin bisa kita putar lagi slide terakhir.
Ini terkait dengan sikap masyarakat bila diberikan politik uang.
Mas Muslimin mungkin bisa mengelaborasi lebih lanjut ini gimana sih?
Ya, pertama memang dari riset kita, tidak hanya di pemilu sebenarnya.
Itu memang kita temukan tingkat permisif publik terhadap money politik itu cukup tinggi memang.
Nah, di temuan kita yang terakhir terkait dengan pemilu pileg terutama.
Ada beberapa hal tentunya kenapa mereka memaklumi money politik.
Nah, kalau kita lihat data, misalnya di 2014 lalu.
Di tahun ini artinya mereka mengakui bahwa ketika ada orang yang memberikan uang.
Dia akan terima.
Walaupun memang penyakitnya tadi terutama bagi para caleg. Nggih.
Karena money politik ini saya kira lebih kejam di pileknya, di pemilu kada.
Di pilpres saya kira tidak akan terlalu banyak orang bisa melakukan money politik, terutama di pilpres.
Karena kalau pilpres melakukan money politik tidak kecil costnya tentunya.
Nah, terparah memang kalau kita lihat tingkatan money politik itu.
Memang juga ada tingkatannya.
di left semakin rendah
semakin rendah sebenarnya levelnya
Semakin rendah sebenarnya level pemilihan.
Terutama misalnya di DPRD tingkat dua.
Itu biaya politiknya, money politiknya jauh lebih tinggi dibanding DPR RI.
Nah, justru lebih tinggi.
Misalnya kalau DPR RI, kalau kita tanya di masyarakat itu ya rata-rata katakanlah ada yang masih 20 ribu, 50 ribu.
Tapi kalau di level DPRD kabupaten kota itu mainnya bisa sampai 200 ribu, 300 ribu.
Bahkan ada beberapa wilayah mereka di temuan kita di 2014 itu 500.
lima ratus ribu bahkan sampai satu juta
Jadi ada perbandingan terbalik.
Walaupun memang walaupun di DPRD relatif kan memang membutuhkan suara jauh lebih kecil dibanding DPR.
RI.
Dan pertarungannya lebih ini.
Kita tanya nih dari pantauan lapangan untuk kedua caleg kita yang saat ini sedang melakukan belusukan door to door.
Pengalamannya gimana? Mungkin Bang Eriko bisa menjelaskan lebih dulu.
Ya, begini, Pak.
Masyarakat Indonesia ya, kalau kita melihat.
Teristimewa ya di dapil kami lah ini ya Mas Habib.

Itu sudah sangat cerdas.
kalau tadi katanya salah satu tertinggi yang mungkin mendapatkan uang
Tadi dikatakan Mas Muslimin begitu hasil survei betul.
Menjadi memilih kepada yang memberikan uang.
tapi tetapi itu berarti
Menerima uang tersebut.
Loh, itu salahnya yang memberi.
Nah, dari pengalaman saya, Mbak, ini sampai saya ini akan ketiga.
Saya sudah merasakan bagaimana saya keliling belusukan, bagaimana saya keliling door to door.
Memang banyak menggoda, meminta.
Justru pada minta ya?
Kan tidak boleh.
Saya bilang ini kan aturan, oh dikasih amplop saja.
Loh, kalau di amplop nanti saya di penjara.
Dan kalau itu kan sudah pasti beli putus.
Ya namanya juga kita usaha begitu.
Nah, tapi saya tanyakan apakah terima terus milih nggak?
Saya bilang begitu.
Sekarang kita juga ngerti, Bang, kalau nanti sudah dipilih, sudah diberikan, kemudian kita terima, kemudian kita pilih dia.
Besok lusa dia juga akan lupa terhadap.
Ada faktor kebutuhan ekonomi atau gimana?
Nah, nggak usah jauh-jauh, Mbak.
Juga kalau datang ke masyarakat mau memberikan juga kan pasti diterima.
Apalagi diberikan dengan ikhlas.
Persoalannya ini kan tidak diberikan dengan ikhlas, tapi diberikan dengan satu tujuan tertentu.
Dia terima uangnya, tapi tidak memilih.
Dan itu saya sudah alami sampai kali ketiga seperti sekarang ini.
Tapi permasalahannya adalah caleg-caleg kemudian juga.
Nah, jadi Anda bayangkan kalau sempat nanti caleg memberikan 200 ribu rupiah untuk mendapatkan suara seperti kami DPR RI, 30 ribu atau 40 ribu suara.
Anda bayangkan, dia harus menyiapkan 6 miliar.
Baru hanya itu, belum pengeluaran lainnya.
Kalau dia sudah keluar di atas 10-15 miliar.
Untuk menjadi caleg.
Untuk apa dia jadi caleg?
Ya lebih bagus dia simpan saja satu.
Kedua, dia pasti akan meminta kembali.
Itu akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Ini tapi abang-abang setuju dong kalau misalnya ini adalah praktek yang dilarang kan gitu.
Ya, jadi gini.
Apa namanya, kalau saya merasakan sekali ya saat ini bahwa politik uang itu berbeda di tahun 2014 ya.
Saja apa namanya masyarakat memaklumi dalam artian mereka akan menerima.
Siapa pun antar duit, antar sembako.
Kemarin saya ada di mana, di Cakung ada juga tuh. Ada.
Dua truk sembako diterima.
Tapi ketika kita datang nggak bawa apa-apa pun tetap diterima.
Saya sudah, Mbak.
Saya sudah keliling di seluruh 65 kelurahan Jakarta Timur.
Saya ada acara program itu jalan sehat pagi dan sore.
Syaratnya adalah melibatkan warga setempat. Ya.
Dan syarat yang kedua adalah.
Tidak boleh ada ongspul, ongkos pulang.
Itu kan jadi money politik itu kan di saat kampanye dan di saat coblosan.
Ada dua tahapan ya.
Kalau dulu di 2014 kita mau kampanye mengundang orang.
Mesti makan di tempat yang mewah.
Itu misalnya kan money politik dalam arti soft ya.
Walaupun nggak kasih cash ya.
Tapi kalau sekarang sudah nggak ada.
Sekarang sudah nggak ada.
Kita cuma datang, masyarakat dengan gembira menyambut kita. Ya.
Kita berkeliling-keliling kampung.
Tapi kalau misalnya pengalaman dari teman-teman Bang Eriko dan juga Bang Habib sendiri,
Masih ada kan?
Kita tidak bisa menutup mata gitu.
Masih ada yang melakukan politik uang tersebut.
Dan ini tidak hanya terjadi pada partai-partai yang baru saja turun dalam pemilu.
Tapi juga partai-partai mapan seperti PDIP dan juga Gerindra.
Nah ini kalau misalnya dari kacamata Bang Eriko dan juga Bang Habib sendiri.
Nanti boleh bergantian menjawabnya.
Ini karena apa sih gitu?
Faktor ekonomi tadi, kemudian juga adanya kaderisasi yang lemah.
Seperti kata pengamat politik atau oligarki?
Dari pemilik modal tiap parpol?
Jadi begini, kita mau menjadi calon legislatif.
Saya rasa semua kita sepakat ya dalam hal ini.
Kan harus siap.
Pertama, menurut kami ada tiga hal.
Bukan karena PDI Perjuangan nomor 3 loh Mbak.
Pertama memang harus siap mental.
Kemudian siap apa?
Siap secara finansial.
Bahwa kita juga memang harus siap.
Jangan nanti keluarga hidupnya dari sana.
Yang ketiga, ini kan boleh berbeda-beda ya.
Yang ketiga apa?
Kalau kita berharap kehidupan kita menjadi lebih mewah.
Enak menjadi calon anggota dewan.
Kalau dijalankan dengan benar saja, Mbak ya.
Ini boleh kita buat hitungannya.
Tidak nombok untuk kehidupan pribadi itu sudah luar biasa.
Menurut kami ya.
Dari pengalaman ini mau masuk periode ketiga.
Jadi sebenarnya jangan berharap bahwa kita mau memperbaiki ekonomi.
Dengan masuk menjadi calon legislatif.
Menjadi anggota DPR di tingkat 2 kah?
DPRD tingkat satu atau DPRD.
Itu keliru besar.
Bahwa kita mau berbuat.
Mungkin dikatakan ini sesuatu hal yang.
Tapi silakan, terserah.
Itu kan kepada pribadi masing-masing.
Kalau kita tidak siap itu.
Memang mau jalan pintas.
Jalan pintas ya itu tadi.
Tidak mau capek bagi-bagi sana.
Apakah sudah pasti terpilih?
Nah, itu yang akhirnya menjadi bagaimana?
Nanti masuk rumah sakit jiwa dan tidak bisa menerima kenyataan yang ada.
Saya sudah keliling per hari ini.
Per hari ini 120 ribu rumah di Jakarta Selatan dan Pusat.
Apakah semua menerima saya?
Ada yang minta duit nggak?
Saat ini belum ada.
Artinya saya datang ke rumah.
Itu belum ada.
Tapi sekali lagi.
Kalau kita keliling lewat.
Wah, ini ada uangnya nggak ada.
Kita ini calon legislatif tidak akan melakukan yang namanya money politik.
Dan saya sampai sekarang tidak pernah melakukan yang namanya money politik.
Untuk apa, Bu, Pak?
Akhirnya nanti tidak lagi mengingat Anda.
Karena sudah selesai.
Kan sudah dibayar.
Jadi gini, Mbak.
Satu, dalam konteks kita personal tentu kita tidak mentolerir politik uang.
Karena memang kita juga nggak mampu juga melakukannya.
Kayak kemarin yang ketangkap.
Bambang siapa begitu.
Itu apa?
Miliar duit dari mana bos gitu kan ya.
Hanya untuk satu orang caleg ya 8 miliar.
Jadi kita satu.
Memang tentu kita latar belakang kita aktivis.
Bertentangan sekali dengan nilai nilai idealisme kita ya.
Dan yang kedua, sekarang ini sebetulnya Pak.
Dalam konteks pelaksanaan di lapangan lebih ketat, ya lebih ketat.
Kita lihat ada berapa caleg sudah dikenakan hukuman oleh Bawaslu.
Ada yang sudah dipenjara dan lain sebagainya.
Walaupun dalam regulasi justru agak lebih lemah.
Karena sekarang penerima ya, di pemilu ini nggak bisa disentuh.
Kalau di pilkada penerima dan pemberi.
Jadi ini agak lemah.
itu nanti nanti kita bahas di segmen berikut itu
memang ada ada perasaan yang bisa dimanfaatkan
Tapi intinya bahwa kita menawarkan.
Ya, kepada ini adalah visi misi kita.
Apa yang bisa mereka rasakan ketika bisa benar benar memilih calon ya.
Apa nama yang tidak dengan politik uang ya.
Kan kalau orang kan akan bilang ya.
Mau pemilu aja datang ya kan, setelah itu goodbye.
Justru saya bilang orang seperti itulah yang biasanya datang bawa duit.
Begitu pemilu karena dia sudah merasa.
karena dia sudah merasa investment
Sudah selesai ya.
Padahal ya kan saya katakan itu kan soal akhlak.
Kita minta didoakan tidak berakhlak demikian.
Hal lain bahwa mungkin sekali kita ini bisa bekerja sama.
Bukan hanya mau pemilu ini silaturahim kita.
Tapi 5 tahun ke depan banyak yang bisa kita lakukan.
Mbak, saya sudah punya apa namanya perkumpulan ya.
Perkumpulan dengan warga.
Namanya perkumpulan konsultasi hukum gratis ya.
Kepada masyarakat itu kartu keanggotaan per kartu udah 120 ribu orang.
Per hari ini ya, Pak, 120 ribu.
Kita nggak kasih duit, nggak apa.
Cuma memang kalau mereka menanyakan persoalan hukum.
Sesuai dengan apa namanya profesi advokat yang boleh memberikan bantuan hukum cuma-cuma.
Ya, kita lakukan dalam konteks konsultasi itu yang kita lakukan.
Tapi itu kan dari dapil Bang Eriko, kemudian juga dapil Bang Habibur Rahman.
Ini sebenarnya kita akan membahas.
Praktik politik uang yang lebih banyak terjadi di grassroots.
Terus yang pengawasannya.
Ya memang grassroots semua, namanya politik.
Tapi sebenarnya bukankah di kota besar yang godaannya lebih besar sebenarnya?
Tadi kan sudah disampaikan dari hasil survei.
Tapi pada kenyataannya masyarakat itu sebenarnya sadar betul kok, Mbak.
Sadar betul tapi masih tetap menerima.
Silakan kembali kepada yang mau memberikan.
Itu justru cerdasnya masyarakat. Ah, uangnya ya kan, Uangnya kita terima ya kan. Uangnya diterima.
Lu juga entah.
Jangan-jangan korupsi kayak si.
Bawah sidik begitu kan, nah, ya kan.
Gue terima, dalam bahasa Betawinya ngerjain lah.
Ngerjain, kita kerjain si caleg.
Nih gitu kan. Yang saya penasaran adalah sebenarnya masyarakat ini tahu.
Apakah tahu gitu politik uang atau money politik atau praktek yang mereka lakukan itu salah apa tidak?
tapi akan kita bahas lebih lanjut lebih mendalam di segmen berikutnya
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News akan segera kembali. Ya, bicara mengenai politik uang atau
Oleh Mas Muslimin dan kawan-kawan berikut ini terkait dengan praktek atau bentuk-bentuk praktek dari politik uang yang terjadi saat ini. Kalau misalnya di hasil survei, oh, ini adalah, oke, ini pernyataan dari PPATK terlebih dahulu ya terkait dengan memotret dana kampanye.
Kemudian juga melihat ada laporan intelijen, kecenderungan penarikan dana tunai.
Kita putar dulu mengenai hasil survei Carta Politika ya.
Baik, ini dia.
Souvenir yang paling disukai.
Dan kemudian juga berikutnya mungkin kita bisa buka halaman 48.
Pemberian uang yang paling sering adalah di sehari sebelum pencoblosan ya.
Oke. Kalau misalnya boleh melihat atau secara garis besar deh Mas Muslimin mungkin bisa membreakdown.
Ini sebenarnya praktek politik uang yang paling sering terjadi di masyarakat itu apa sih selain bagi-bagi uang?
Anu ya, semakin modern lah.
Bahkan bagi-bagi uang di serangan fajar, katakanlah subuh ya atau malam itu.
Justru sudah jarang terjadi sebenarnya.
Karena sudah biasa mudah didetek.
Sekarang bahkan ada prabayar, ada pasca bayar bahkan jadi modelnya.
Ada yang di depan, nanti dilunasin di akhir misalnya, pakai kontrak.
Ini ada, Bang.
Jadi kita temukan itu ada orang berani melakukan kontrak, misalnya di perkumpulan tertentu, oke, nanti kalau suaranya sekian, nanti kita lunasin misalnya gitu.
yang paling sering menggunakan
Kemudian yang lain saya kira.
Praktek money politik ini selain bentuknya tadi memberikan uang tunai ya.
Misalnya temuan PPATK, sekarang ada model baru memberikan kartu asuransi jiwa, asuransi kesehatan.
Terus kalau tadi Mandala Soji waktu itu kita tahu kasusnya memberikan voucher umroh.
Ada yang kemudian kena pidana ya, voucher umroh menjanjikan.
Nah, memang dari sisi undang undang itu kan tidak hanya memberikan saat itu, tapi menjanjikan itu sudah kena pidana.
Pengawasan saya kira secara undang-undang perlindungan juga memang secara undang-undang cukup memadai sebenarnya dari sisi bagaimana mencegah praktik money politik ini.
Sudah jelas ya.
Sudah jelas dari sisi.
Karena bahkan caleg misalnya melakukan money politik dan terpilih di kemudian hari ketahuan dan memang secara ingkrah bahwa dia betul-betul.
Terbukti melakukan manipulasi politik, bahkan dibatalkan.
Itu sanksi.
Dan pidana, pidananya pun ada.
Pidananya ada.
Sebenarnya dari sisi pidana hukuman saya kira cukup berat sebenarnya.
Tapi itu untuk caleg kan, Mas?
Kalau misalnya orang lain yang memberikan politik uang tersebut, misalnya tim.
Di masyarakat ini yang saya bilang bahayanya demokrasi kita kalau kemudian money politik, praktek money politik ini sikap publik yang masih sampai saat ini masih sangat tinggi.
Mereka menoleransi adanya money politik.
Nah, catatan saya kira tidak hanya bisa menyalahkan bagaimana pragmatisme publik atau masyarakat.
Sebenarnya kita juga harus kembalikan kepada elit partai politik bagaimana mereka harus terus menerus mengkampanyekan bahwa money politik itu haram.
Oke, Bang Eriko, Bang Habib nih.
Bukan justru misalnya beberapa elit politik bahkan mengatakan ambil saja uangnya, ambil saja sembakonya misalnya.
Nanti terserah memilihnya siapa.
Ini kan sebenarnya mengajarkan publik bahwa seolah olah money politik itu dibolehkan.
Oh enggak, kalau saya sedikit koreksi ya.
Saya kira penting untuk kemudian politik ke masyarakat. bahwa justru kita perlu
Namanya kontekstual melihat masalah ya.
Anggapan seperti apa, narasi seperti itu muncul ketika kita semua frustasi melihat politik uang yang begitu marak dan nyaris tidak tersentuh.
Ya, kita ingat.
Pilgub DKI ya.
Banyak sekali sembako ya.
Dikatakan hujan sembako dan lain sebagainya.
Mana yang terfollow up sampai selesai?
hampir enggak ada
Tidak menimbulkan efek jera gitu. Ya kan?
kemudian timbul bagaimana mensiasati yang seperti dikatakan Pak Eriko tadi.
Mensiasati situasi di mana law enforcement tidak bisa berjalan secara ideal, tapi kita harus membuat jera ini pada pelaku.
Para pelaku money politik ini kan senjatanya apa namanya?
Bagaimana kita membuat uang tersebut menjadi tidak berharga dengan memilih yang tidak dia inginkan?
Dan dengan memilih sesuai dengan hati nurani masing-masing.
Itulah yang namanya apa namanya kita melihat situasinya seperti apa.
Tidak memenangkan caleg yang memberikan manifesto.
Kalau ya penegakan hukum berjalan dengan baik dan kita berharap demikian prosesnya terus membaik.
Saya pikir tadi kita juga akan menyesuaikan.
siapa yang memberikan uang laporkan
Siapa yang memberikan uang laporkan ke kita.
Saya Mbak, saya advokat.
Saya advokat cinta tanah air.
Pengalaman saya panjang sekali dalam konteks mengadvokasi politik uang ini ya.
Susah sekali bagi kita, Mbak ya, untuk membuat masyarakat berani melapor dan mau melapor.
Bahkan kadang-kadang masyarakat ditutup-tutupin.
Saya kemarin Pak, Mbak di daerah Cakung ya kan, ada truk jelas-jelas gitu, masyarakatnya nutupin.
Ada kesan seperti itu ya.
Nah, intinya apa?
Udahlah, ini mungkin ya yang saya ingin mereka katakan, mungkin yang saya tangkap ya.
Kami ini susah.
Posisi susah ya kan.
Biarkan kami dapat dulu, tapi kami tetap akan memilih yang benar, yang sesuai dengan hati nurani gitu loh.
Nah, ini nggak bisa disalahkan juga di tengah situasi kesejahteraan yang belum merata dan lain sebagainya.
Jadi ini memang efek dari sistem politik ya kan, one man one vote ya kan, suara terbanyak ya kan.
Masyarakat.
Sistem politik liberal dan lain sebagainya.
Itu yang akhirnya dengan hati yang berat kita sampaikan narasi seperti itu ya.
Ambil saja uangnya, silahkan ambil uangnya, tapi jangan kau pilih orang yang dia sarankan gitu.
Itu kan kalau tujuannya tidak tercapai, tidak selesai itu yang namanya politik uang.
Kalau tadi ada kondisi ekonomi masyarakat juga berperan gitu, karena mereka kekurangan, mereka tidak puas Dalam penghasilan mereka sehari-hari. Kalau saya berbeda. Begini.
Siapa sih yang puas dengan kehidupan?
Saya tanya Mbak sendiri dulu.
Atau kita semua di sini.
Kepuasan manusia itu kan bergantung kepada kepribadinya masing-masing.
berarti ada masalah nih dengan pribadi masyarakat kita
Tapi simpel sebenarnya.
Nah, simpel sebenarnya. Kita kan mau menjadi calon legislatif.
Mbak mau nggak memilih calon legislatif yang tidak baik?
Nggak mau kan?
Nggak ada yang mau.
Mau milih calon presidennya nggak mau yang nggak baik.
Pasti harus yang baik kan begitu kan.
Nah, simpel saja. Pada saat kita kampanye kan kita harus melakukan pemberitahuan, Mas Muslimin, Bung Habibur Rahman.
Kita kan harus melakukan pemberitahuan kepada KPUD, kepada juga Panwaslu.
Nah kan kalau saya melibatkan Panwaslu.
Pada saat saya keliling, ada yang menyampaikan hal seperti itu, saya minta untuk berbicara.
Panwaslu coba.
Oh, tidak boleh.
Begini, begini, begini, ini jelas gitu.
Artinya memberikan tadi seperti misalnya katakan apa tadi itu kaos atau apa, nilainya di bawah 60 ribu boleh.
Kepala kalau
Tutup kepala, kalender, boleh.
di bawah enam puluh ribu boleh
Di bawah 60 ribu, nilainya juga harus jelas.
Ini mungkin celah yang juga bisa digunakan ya.
Sekarang Tapi apa kuantitasnya nggak dihitung, Pak. Ya, nah maksudnya artinya begini. Bisa ada yang 100 ribu.
Kita.
Sebagai calon legislatif harus memberikan contoh kepada masyarakat, ya kan, dengan melibatkan Panwaslu.
Nah, kedua, apa Mbak sebenarnya yang kita harus lakukan?
Ini kan sebenarnya ada LHKPN.
Kan nggak semua LHKPN kan?
Dari situ kan terlihat.
Hartanya 1 miliar.
Terus kemudian dia kampanye 3 miliar.
Itu tidak masuk akal, Mbak.
Jadi sebenarnya sudah dilengkapi semua.
Hal ketiga, apa yang paling penting?
Bahwa kita juga mengajak masyarakat.
Bahwa memilih tentu dengan cara benar.
Kalau dari kami, dari PDI Perjuangan.
Siapa yang mencuri, ini mencuri nih.
Mencuri suara orang lain, suara partai lain, atau suara siapa saja.
Atau mempergunakan politik uang.
Langsung kita tindak, kita pecat.
Misalnya dari kampanye selama ini Bang Eriko dan juga Bang Habib ketika melihat ada teman-teman.
Sama caleg lainnya yang melakukan.
Kami sudah membuktikan, Mbak, pada periode yang lalu ada anggota DPRD kita PAW.
Jadi kita gantikan.
Oke, itu dari parpol sendiri ya?
dari parpol sendiri
Jadi kita bukan ini hanya berwacana.
Ibu Ketua Umum mengajarkan begitu.
Siapa yang mencuri, tidak bekerja dengan benar, melakukan kecurangan, berhentikan.
Bahwa kita berkampanye dengan cara benar.
Nah, kita juga kalau tidak melakukan dengan cara benar ditindak langsung.
Kalau dari Gerindra gimana penanganannya?
Kalau misalnya secara partai politik.
Tentu kita saya di Majelis Kehormatan ya.
Majelis Kehormatan DPP Partai Gerindra, kita tiap 5 tahun itulah yang kita kerjain ya.
Apa namanya yang terbukti melakukan politik uang, melakukan kecurangan.
Kita diskualifikasi secara internal ya, lalu kita eksekusi di PAW di tingkatan DPRD nya masing masing.
Ya memang kita juga terperlu.
Sama caleg boleh melaporkan satu sama lain.
Itu justru ada majelis kehormatan yang bersikap internal.
Banyak sekali, bukan hanya boleh.
Dan memang kita sudah praktekkan.
Sudah 10 tahun ini hal tersebut berjalan.
Jadi memang kita tidak mentolerir ya sama sekali.
Kan persaingan itu bukan hanya antar partai, Mbak.
Persaingan di internal partai juga kencang ya.
Apa namanya, caleg nomor 1 dengan nomor 2 dan 3 seterusnya.
Tapi mengganggu upaya pendulangan suara untuk kandidat capres dan juga cawapres yang masing-masing didukung?
Jadi sebenarnya simpel saja, Mbak.
Dari pengalaman saya turun dari rumah ke rumah.
yang diinginkan masyarakat itu simpel mas muslimin
Mereka mau bertemu dengan calon legislatifnya.
Dia tidak mau hanya lihat dari spanduk.
Seperti kita ini hanya dari televisi atau hanya dari stiker.
Mereka mau bertemu.
Nah, sekarang sebagai Anda sebagai wakil rakyat, apa yang Anda bisa perjuangkan dari kami?
Jadi sekarang itu masyarakat sudah sangat dewasa.
Jadi silakan saja kalau tidak ketahuan mau bermain begitu, tapi pasti ketangkep.
Sekarang semua sudah terbuka.
Ini nih, ditenggarain sekarang di luar negeri, ada mau bermain.
Ini sudah ada laporannya.
Oke, tapi ini fenomena yang menarik.
Berarti pengawasan ada, kemudian juga penindakan.
bahkan yang melaporkan dari gerindra ini
Tapi semakin permisif masyarakat, Mas Muslimin.
Ya tadi mungkin ya karena ini sudah terbiasa mereka ya.
Pesta demokrasi akhirnya dimaknai ketika ada politik elektoral kita mau pemilihan.
Ini pesta mereka akan dapat uang.
Karena memang dari pemilu ke pemilu mereka terima.
Nah, ini kan problemnya.
Nah, kita berharap memang caleg-caleg yang muncul itu.
Untuk cari duit ya. Ya.
Kalau caleg kita seperti Bang Habib dan Bang Eriko semua begini kan.
Ya kita akan menemukan ya masyarakat tidak akan juga meminta.
Apa yang mau diminta kalau tidak dikasih sebenarnya kan?
berarti kurang menyeru kadarisasi ini
Memang problemnya, Mbak. Kaderisasi ini?
Jadi ternyata praktik money politik kalau saya cermati itu terjadi juga karena memang
Pertarungan internal.
Pertarungan internal.
Jadi misalnya gini, dalam satu dapil katakan ada 9 kursi.
Sebelumnya partai ini hanya dapat satu kursi.
Artinya satu kursi itu diperebutkan oleh 9 orang.
Nah, sering kali sebenarnya praktek kemudian tidak percaya diri bisa mengalahkan kompetitor, rekannya dan seterusnya.
Hingga kemudian jalan pintas dilakukan.
Bahwa money politik sepertinya bisa menyelesaikan.
Persoalan.
Menebar misalnya secara instan.
Jadi walaupun ya tidak bisa juga kita buktikan bahwa money politik itu ternyata membuat orang lolos.
Money politik yang kita temukan tadi, mereka memang rata-rata menerima, mau menerima, tapi.
Pilihannya belum tentu.
Sehingga tidak salah misalnya kalau kita lihat ada praktek yang menyebar katakanlah amplop sampai 400 ribu amplop.
Padahal sebenarnya 100 ribu saja sudah jadi kan.
Dia 50 ribu udah jadi.
Ah, 50 ribu udah jadi.
Jadi memang mereka mengakui bahwa money politik tidak kemudian serta merta orang memilih.
Maka biasanya ada ambangnya tuh.
Kalau mau menyasar katakanlah 100 ribu suara, mungkin 200 ribu, 300 ribu amplop yang harus ditebar.
Karena memang.
Errornya sangat tinggi.
Tidak mudah melakukan money politik dengan sasaran yang tepat, itu yang pertama.
Ditambah dengan sekarang pengawasan yang lebih jauh lebih ketat.
Melakukannya pun tidak mudah. Jadi lebih ketat.
Jadi kita sih berharap memang di 2019 ke depan ini nanti praktek money politik itu akan menurun.
Artinya orang bahkan mungkin banyak amplop sudah disiapkan, belum tentu bisa menyebarkan dengan mudah.
Oke, tapi apakah bisa gitu?
Kalau tidak disertai dengan regulasi yang juga mumpuni, itu akan kita bahas ya di segmen berikut ya.
Teman-teman, kita akan segera kembali. CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.
Sebelum saya lanjutkan kembali dialog bersama dengan tiga tamu saya malam hari ini, saya akan ajak Anda dulu untuk melihat, mengingat sebenarnya ada sanksi bagi praktek politik uang.
Tidak hanya sanksi pidana tapi juga sanksi administratif.
Walaupun memang untuk sanksi pidana sendiri sudah diatur di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Pasal 523 ayat 1 dan sebenarnya masih ada terusannya pasal ayat 2 dan juga 3.
Dan tapi kalau misalnya mengambil pendapat dari Bawaslu dan juga pengamat pelaksana pemilu yang lain, ini ada beberapa celah yang bisa dimainin ya. Mungkin.
Kita melihat persoalan dalam regulasi ini mungkin maksudnya baik ya.
Pertama soal sanksi bagi penerima.
Yang di 10 2016 ada, di 7 2017 nggak ada.
Di undang-undang pilkada ada.
Berlaku lex posteriori.
Jadi di undang-undang pemilu tidak ada.
Nah, jadi mungkin itu mengacu ada dua hal yang perlu kita lihat.
Pertama soal pencegahan, kedua penindakan.
Mungkin untuk pencegahan, sanksi bagi penerima itu penting.
Kita ingat waktu pemilu kemarin pilkada, KPU pasang tulisan.
Dan Bawaslu pasang banner di mana-mana.
Penerima bisa dipidana.
berlaku dua arah ya bang habib ya
Itu untuk pencegahan mungkin.
Tapi untuk penindakan justru kita menemukan masalah.
Saya mengadvokasi beberapa pilkada.
Sulit sekali bagi kami mencari pelapor.
Karena pelapor itu kemungkinan besar dia terima juga gitu kan. saksi begitu ya,
Waduh, nanti kalau begitu ada satu kasus.
Satu kasus kebetulan waktu itu di dapil saya yang saat ini juga ya kan.
Sudah mau naik itu.
Sudah mau dilimpahkan ke.
sudah mau dilimpahkan dari gakumdu
Dilimpahkan ke kepolisian.
Pak, tapi ini pelapornya jadi tersangka juga.
Kita nggak tega juga ini nenek-nenek jadi tersangka, gitu kan, kita batalkan.
Akhirnya ada.
Dan akhirnya si pelaku tidak tersentuh.
Jadi permisif juga berarti.
Jadi kita ini nggak tahu ya.
Bikin undang-undang ini salah, ini nggak tepat ya.
Terus kita seolah-olah ya.
Tapi itulah problem ya.
Problem yang memang harus kita atasi bersama.
Jadi PR dong buat untuk para caleg selanjutnya.
Ke depan kita.
Intinya memang kita melihat ada semangat ya saat ini yang cukup baik ya di penyelenggara.
Di bidang pengawasan untuk melawan politik uang itu ya.
Saya bilang tadi sehari minimal pagi sore jalan sehat keliling kampung ketemu bangsa 500-600 rumah ya.
Pasti pagi itu sudah ada panwas setempat.
Panwas kelurahan, panwas kecamatan.
Mereka memang wajib hadir.
iya kita tidak bisa gerak
Pemberitahuan. Betul.
Para caleg ini nggak akan bisa gerak.
Langsung bisa jadi persoalan.
Ya lebih baik begitu, bagi kami sih malah senang.
Kalau saya sih malah senang.
Jadi dengan cara yang benar ya.
Jadi ya enggak.
Jadi kita nggak perlu repot-repot.
Misalkan ada orang nanya, "Pak, apa kok nggak bagi-bagi ini segala macam."
Ya, jadi ada budaya takut dulu dong Bang Habib, Bang Eriko, Mas Muslimin, ada budaya takut.
Jadi pencegahan itu juga penting.
Yang disampaikan Bung Habibur Rahman.
Tapi begini juga.
Saya tadi sepakat sama Bung Habibur Rahman.
Bahwa dalam hal ini juga masyarakat.
Kalau mau melaporkan juga jangan sampai sulit.
Nanti ya Bung Habibur Rahman yang ahli hukum ini nanti kita masuk di DPR kan.
Bisa menyelesaikan hal ini.
Sehingga apa? Seperti contoh tilang lah.
Nah, itu kan mudah sekali.
Artinya bagi masyarakat juga bukan suatu hal yang aneh.
Sehingga ini nanti menjadi satu budaya.
Bahwa siapa yang nanti menawarkan itu juga dan menerima, dia bisa langsung laporkan kan begitu.
Nah, ini juga menjadi pembelajaran bagi caleg.
Tidak ada cara instan, Mbak.
Tidak ada cara instan untuk menjadi anggota dewan, DPR di tingkat 2, DPR di tingkat 1.
Itu DPR RI. Itu berarti tergantung kaderisasi dari partai.
Kalau kami jelas.
Kami di dalam proses kaderisasi dari kader mulai tingkat bawah, kader madya, kader utama.
Itu diajarkan betul dan memang dibuktikan.
Terbukti, bisa dibuktikan.
Langsung diberhentikan dan langsung diganti.
Tidak ada pakai misalnya, oh ini hukumannya begini.
Ini tidak ada.
Inilah yang merusak semuanya.
Dari sini saja sudah rusak.
Dari mulai calon, bagaimana nanti sudah jadi.
Bagaimana kemudian nanti dia diberikan percayaan lebih besar lagi.
Ini bisa melahirkan budaya.
ya bisa melahirkan budaya
Budaya yang akan jadi rutin nanti.
Nah, di PDI Perjuangan itu memang ditegaskan awal.
Dan memang dari perekrutan awal juga kita memang inventarisir melalui psikotes.
Tapi sekali lagi sama seperti survei. Ada.
Ada kan margin errornya 2,9, 3, sekian persen.
Pasti ada biasnya juga 1% atau setengah, ya satu dua orang pasti ada.
Tidak mungkin sempurna kan.
Pasti ada yang memang bias lah seperti itu.
Nah, ini yang kita lakukan tindakan tegas.
Pencegahan perlu, tapi juga punishmentnya juga perlu.
Punishment tersebut yang dipertanyakan.
Mas Muslimin kalau misalnya melihat apakah punishment yang ada saat ini melahirkan efek jera nggak?
tapi kalau misalnya kita lihat dari hasil survei kayaknya enggak sih ya
Masih banyak yang permisif gitu?
Iya, kalau di masyarakat saya kira mereka tidak.
Karena memang belum ada banyak contoh sebenarnya pelaku penerima terutama.
Karena kan yang menerima jauh lebih banyak.
Itu yang katakanlah kena hukuman, kena pidana.
Ya, Mereka Itu memberi.
Sebenarnya ini kan bisa dicegah kalau memang katakanlah si penerima masyarakat, semangat undang-undang baru ini kan bagus nih.
Semangatnya kalau di pilkada seperti dikatakan tadi, menerima dan pemberi itu pidana.
Sehingga orang takut.
Saya menerima kena juga tersangka juga.
Sekarang ini yang menerima itu tidak kena.
Yang memberi baru kena.
Nah, problemnya memang publik masih.
Ya tadi, masih banyak publik yang tidak mau melapor.
Ya, padahal harapannya mungkin dengan begitu banyak yang mau melapor ya, Pak.
Ya, harapannya kan begitu.
Jadi semangatnya ketika ada orang memberikan uang misalnya difoto saja.
Kan sekarang udah banyak ya di media sosial.
Bahkan ya begitu.
Saya kira memang ke depan ya kita berharap mudah mudahan semangat baru pengawasan juga memang jauh lebih tinggi saat ini.
Karena pengawasan sekarang ini dengan pemilu serentak ini kan.
Ada pengawasan pilpres, ada pileg.
Jadi masyarakat itu sangat berbondong-bondong memperhatikan money politik.
Tapi dengan adanya pemilu serentak ini susah nggak sih untuk memperlakukan pengawasan tersebut?
Dari ada tidak hanya pilpres kan, tapi juga DPR, kemudian DPRD, DPD, seperti itu.
Justru lebih mudah karena pengawasan dari publik akan semakin kuat sebenarnya.
Walaupun dari sisi sistem memang.
Ketika orang euforianya katakanlah semua akan berpikiran pilpres, pilpres.
Sehingga tidak ada yang mengawasi pileg, tapi tidak juga.
Karena pengawas itu sudah sampai tingkat kelurahan.
Pengawas TPS sekarang.
Di level ini nanti ada pengawas TPS.
Setiap caleg misalnya mau turun, mau kampanye, itu harus lapor.
Sehingga ketika lapor membuat kegiatan artinya ada pengawas di situ.
Nah, tidak mudah kemudian mereka melakukan money politik, katakanlah seperti itu.
Tetapi praktik itu harus diakui pasti tetap akan terjadi.
Dan ya tadi semangatnya mudah-mudahan tadi.
Kita minta sebenarnya jangan takut karena tidak ada lagi pidana.
Silakan difoto saja.
Kemudian kirim atau.
Kan tidak apa-apa.
Jadi itu penerima melaporkan.
Nah, sebenarnya itu untuk membuat jerah para politisi kita yang
yang menggunakan jalan instan
Mau jalan instan.
Jalan instan tadi.
Karena ya kita harus sampaikan juga kepada masyarakat.

Siapa yang dirugikan ketika misalnya.
Melapor untuk menerima untuk melapor maksudnya.
Bukan menerima untuk menikmati.
Bukan, bukan menerima.
Kalau misalnya seperti kalau penerima korupsi atau penerima suap kan kalau misalnya.
Tidak seberapa, Mbak.
Misalnya.
Artinya ini kepentingan masyarakat.
Ya tidak mungkin dalam jumlah.

Dibutuhkan kan besar sekali.
Kita harus memberikan pendidikan politik kepada masyarakat.
Bahwa money politik yang Anda terima itu tidak baik untuk demokrasi ke depan.
Tidak baik untuk hajat.
Ketika politisi melakukan money politik, membagi-bagikan uang.
Ada kecenderungan ketika terpilih akan ingin mengembalikan Bambang itu.
Akhirnya apa? Korupsi dan seterusnya. Sehingga.
saya kira penting memang
Untuk money politik.
Lingkaran setan ini.
Pencegahan itu menurut saya memang jauh lebih penting.
Dan pencegahan ini harus dilakukan tidak hanya penyelenggara.
Ya tadi, tolak siapa pun yang memberikan uang.
Jangan sampai kemudian tadi merugikan.
Saya setuju, ada tambahan sedikit.
Selain pencegahan juga bagaimana kita memotivasi masyarakat untuk bisa aktif menjadi pelapor.
Terutama untuk caleg gitu. Misalnya.
Jadi masyarakat itu melapor nggak ada ruginya sebetulnya kan.
Uang yang diterima kan cuma 50 ribu.
Sebetulnya sih nothing ya.
Itu bagi mereka juga sebenarnya nggak terlalu besar.
Dan kalau tadi dikembalikan mereka juga nggak jadi rugi.
Tapi Bang Habib, pertanyaan saya, Bang Habib.
Kalau misalnya menjadi caleg nih.
terutama untuk para nanti yang nanti
Yang akan menjadi anggota Dewan.
Apakah akan ada revisi undang-undang untuk yang
Namanya undang-undang itu kan nggak pernah sempurna.
Kita akan selalu perbaiki ya.
Masa kampanye.
baru tahu setelah kita praktek
Bang Habib ya.
Kita tahu undang-undang itu lemah di mana setelah praktek.
Kayak sekarang sebetulnya kita juga kadang-kadang tanya.
Ini ada caleg ya kan.
Di seluruh kota.
Bahkan di luar luar dapilnya.
Kita bingung juga.
Ini seperti tidak tersentuh oleh hukum.
Padahal secara konteks rasa keadilan.
Sangat nggak adil bagi caleg yang kayak saya begini.
Bang Eriko gitu kan. Iya kan?
Bisa begitu.
Ya sebenarnya simpel saja.
Kalau menurut kami ya Mbak ya.
Sepanjang saya berjalan ya.
Di dapil saya Jakarta Selatan Pusat.
Itu yang namanya setiap RW.
Atau RT itu.
Jangankan soal bicara money politik ya.
Bicara jatuh saja jarum mereka tahu.
Lingkungannya sangat kecil.
Walaupun cukup luas.
Ada 1.000 sampai 1.500 rumah per RW.
Tapi mereka tahu.
Mbak datang saja mereka tahu.
Oh, itu dari CNN datang itu ke ini.
Boleh kita coba.
Nah, jadi maksudnya.
Pengawasan dari masyarakat juga cukup ketat kok.
Dalam hal ini.
Apakah itu bisa terjadi?
Tetapi apakah itu akan berhasil?
Nah, ini suatu hal yang lain lagi.
Itu terbukti dari tadi hasil survei itu.
Nah, sekarang kembali kepada seleksi daripada caleg juga.
Caleg yang seperti apa yang akan dimajukan oleh partai juga.
Nah, ini akan dihukum nanti pada saat apa?
Periode mendatang.
Misalnya banyak caleg yang memang terlibat indikasi korupsi.
Kemudian juga kaderisasinya tidak berjalan.
Tadi yang seperti dikatakan Bung Habibur Rahman.
Itu nanti pada periode mendatang.
Partai itu akan dihukum.
Nah, itu terbukti dari beberapa partai yang betul-betul drop hasilnya.
Jadi memang ini sebenarnya apa ya?
Satu hukum sebab akibat.
Tidak sekarang, nanti pasti akan mengalami juga.
Hanya memang menurut kami.
Nanti kita memang harus revisi.

Artinya diaktifkan terus.
Seperti ini contohnya, kampanye terlalu lama.
Bulan, 8 bulan itu terlalu lama.
Maksimum 3 bulan itu sudah luar biasa.
Itu bisa membuat celah.
Ini sekarang sudah datang.
Besok Bung Habibur Rahman datang.
Nanti Bung Muslimin datang.
Nanti saya datang lagi begitu kan.
Nah, seperti itu.
Tapi kalau dengan 3 bulan orang akan efektif.
Dengan ini yang harus dijalani.
Masih banyak pekerjaan rumah ya. Ya, tentu.
Tadi kan apa namanya alat peraga kan.
Tapi kuantitas barangnya nggak dibatasin.
Ada yang bisa cetak 500 ribu di satu dapil.
Ya jelas sudah nggak fair gitu.
Berarti masih aja ya. Ini masih ada pekerjaan rumah.
Tapi mungkin bisa dari.
Untuk lebih menyempurnakan.
Bang Eriko, Bang Habib dan juga Mas Muslimin.
Mungkin bisa sepakat untuk mengatakan bahwa say no untuk politik uang.
Dan kita harus
Jadi bukan hanya lawan, tangkap.
Supaya kehidupan masyarakat lebih baik.
Supaya tidak terjadi terulang lagi.
Dan juga pekerjaan rumah untuk memperbaiki revisi undang-undang yang mengatur mengenai politik uang tersebut ya.
Bang Habibur Rahman dan juga Bang Eriko.
Terima kasih banyak atas waktunya pada malam hari ini.
Tapi jangan ke mana-mana dulu.
CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali sesaat lagi.